Olahraga itu saya selalu berharap dimulai dari keluarga.
Keluarga yang gemar berolahraga akan melahirkan anak-anak yang sehat.
Anak-anak yang punya daya saing kuat, dan juga sportivitas yang tinggi.
Dengan demikian, kelak setelah mereka besar, Indonesia ini akan memiliki sumber daya manusia yang daya saingnya luar biasa.
Kemudian prestasi olahraga kita juga karena kita memilih dari sekian banyak potensi yang ada.
Akan lahir atlet-atlet kita yang juga bisa mencapai prestasi dunia.